Mas Eman harus tetap mencintai saya.
Dan Mas Aiman harus tetap sayang sama Yanti, Mbok.
Itu namanya nggak lucu. Kamu
Den Yanti boleh kawin sama laki-laki lain.
Lah kok Den Eman nggak boleh kawin sama perempuan lain?
Iya toh, Den?
Jangan terlalu dipikirkan.
Nanti Denianti malah sakit terus semua susah.
Pasrahkan saja sama yang punya hidup.
Segala sesuatu itu kita ambil hikmahnya.
Memang kadang-kadang nggak.
Kuat kita menerimanya.
Saya sih kuat, Mbok.
Tapi bagaimana dengan Mas Eman?
Apa dia kuat menerima kenyataan seperti ini?
Dan bagaimana kalau kuliahnya nanti hancur karena ini, Mbok?
Saya yang merasa berdosa.
Siapa yang menemaninya kalau dia lagi kesepian?
Yang merawatnya kalau dia sakit.
Sudah toh, Den.
Jangan meratap begitu.
Kalau soal Den Eman.
Nanti lama-lama kan Den Yanti lupa.
Apalagi kalau Denianti sudah punya momongan.
Sudah sibuk dengan urusan rumah tangga.
Sama Simbok juga lupa nanti. Iya ya, Mbok. Tapi yang tadi itu loh, Mas Eman. Gimana nasibnya? Siapa yang mengasihinya? Siapa yang... Kusik toh. Yang mengasihinya nanti ya.
jangan jangan sama si mbok juga lupa ya
Boleh kawin sama laki-laki lain. Lah kok Den Eman nggak boleh kawin sama perempuan lain? Itu kan namanya egois toh. Iya toh, Den? Sudah, sekarang kita ambil air wudhu, terus kita sholat isya sekarang. Ayo. Terus nanti malam kalau bisa Den Yanti.
Dapat hari ini? Belum ada hal-hal yang berarti, Pak. Tapi saya udah nemuin.
Besok saya seharian penuh mau ngawasin rumah pemuda.
Ada perkembangan baru, terutama mengenai putri saya.
Tapi ingat, Bu, saya tidak mau mendengar sampai terjadi ada keributan.
Keributan. Tugasmu hanya mengintai, ya? Iya, Pak. Udin, Udin. Dapat intel dari mana dia? Bram? Hai. Ini.
Sama kamu. Bener. Susah banget sih nyari kamu. Kok kamu jadi sombong sih sekarang? Ah, siapa bilang? Itu kan perasaan kamu.

Udah nggak aman. Iya, gue ngerti. Lu kan tahu kelakuan kakak gue. Kalau kepergok dia kan nggak lucu. Iya. Lu mau tahu nggak tempat yang paling aman? Tapi lu jangan kaget. Hah? Mau tahu? Di tempat tidur gue.
Lagi ya. Yuk, dah. Berat. Telepon jangan lama-lama. Papa mau pakai. Orang saya yang terima telepon kok.
Gimana sih Papa? Siapa yang nelpon? Dari perempuan itu lagi ya? Bukan, bukan dia. Bilang aja iya. Kok mesti ngibul sih jadi laki-laki?
nah kok den eman enggak boleh kawin sama perempuan lain
Kamu pikirkan masa depanmu. Pikirkan pekerjaan di kantor.
Mumpung Papa masih dipercaya. Kalau tidak dipercaya lagi, Papa tidak bisa membantu, kamu nanti.
Nyesel. Kok begitu sih? Keluaran luar negeri. Bram, Mama dengar di
Departemen.
7 pekerjaan yang mau ditenderkan. Kamu mau turun tangan sendiri atau bagaimana? Ya, terserah Mama sajalah. Saya sih nurut.
Nurut saja. Loh, kok terserah-terserah? Piye toh kamu ini? Kamu ini sekarang
Utamanya. Jadi kamu yang harus memutuskan. Jangan.
Semua, Mam. Nanti terlalu menyolok. Ingat jabatan Papa. Papa ini gimana?
Daripada orang lain yang dapat. Ya kan, Bram? Kalau kamu ikuti secara fair, kamu itu tidak bakal dapat apa-apa. Kamu cuma dapat gajiku saja. Ya sudah, terserah.
Apa sajalah. Mau ke mana kamu? Papa mau bicara. Mau bicara apa? Persoalan tender lagi? Atau persoalan yang lain? Apa sih yang kita mau bicarakan lagi? Kita kan hanya menuruti.